Ya, likuiditas perekonomian yang dicatat oleh Bank Indonesia pada bulan April tumbuh sebesar 11,5%.
Pertumbuhan likuiditas tersebut berdasarkan keterangan Bank Indonesia terjadi di seluruh komponen mulai dari uang beredar dalam arti sempit, uang kuasi, dan surat berharga selain saham.
Kami bahas pagi ini untuk Anda dalam uang beredar di masyarakat, bagaimana pada bulan April 2021 yang dirilis oleh Bank Indonesia ini tumbuh ya sebesar 11,5.
Jika kita berbicara soal uang beredar yang di masyarakat, ini bisa didefinisikan dengan uang beredar dalam arti luas atau M2, kemudian juga ada arti sempit atau M1.
Arti sempit ini terdiri dari uang kartal, seperti kita tahu uang kartal yaitu uang kertas, uang logam yang beredar di masyarakat dan juga uang giral.
Nah, jika uang beredar dalam arti luas ini ditambah dengan saving deposit, time deposit gitu. Nah, ini akan membentuk atau dikalkulasikan sebagai uang yang beredar di masyarakat.
Uang yang beredar di masyarakat ini rumusnya adalah uang yang beredar.
Uang beredar ini harus bisa menunjang dengan uang yang dibutuhkan. Begitu.
Jadi uang yang dibutuhkan untuk apa? Uang yang dibutuhkan untuk konsumsi masyarakat, uang yang dibutuhkan untuk pertumbuhan ekonomi, atau uang yang dibutuhkan untuk menggerakkan sektor-sektor produktif yang ada di masyarakat.
Jadi Bank Indonesia mencatat pada bulan April 2021 ditunjang dengan juga yang namanya bulan Ramadan ya, kemudian juga Idul Fitri yang kemudian masyarakat mendapatkan THR sehingga kemudian penghasilan pendapatan masyarakat tinggi.
Nah, apa
Yang bisa dilihat dari uang beredar di masyarakat ini adalah kemudian bisa mencerminkan bahwa jika uang beredar di masyarakat naik, artinya memang pendapatan masyarakat ini juga sudah meningkat.
Nah, tapi yang harus diwaspadai adalah jika uang beredar meningkat, yang harus diwaspadai adalah yaitu inflasi.
Bagaimana Bank Indonesia, Kementerian Keuangan harus melakukan kebijakan makro prudensial untuk kemudian mengontrol inflasi kita agar tidak terlalu tinggi, tidak terlalu rendah, karena di tengah pandemi COVID-19 ini mengontrol inflasi sangat penting.

nah ini adalah hal yang harus diwaspadai
nah ini adalah hal yang harus diwaspadai

Jadi uang beredar di masyarakat itu secara artian luas itu adalah uang beredar, uang kertas, uang logam atau uang kartal ditambah juga dengan uang kuasi atau ini uang yang disimpan dalam jangka waktu tertentu oleh.
Jadi inilah total uang yang beredar yang ada saat ini di Indonesia. Lalu kita lihat faktor-faktor apa yang mempengaruhi perkembangan M2 atau uang beredar secara luas di masyarakat. Yang pertama, aktiva luar negeri bersih kita atau bisa dikatakan aset ya sebesar 10,7%. Kemudian tagihan bersih kepada pemerintah.

Turun menjadi 2,4%, sebelumnya itu mencapai 3%, minus 3% kontraksi kredit yang terjadi di Indonesia pada tahun 2020. Nah, ini dikarenakan karena penyaluran kredit yang tertahan begitu selama pandemi COVID-19 akibat bank juga harus meminimalisir risiko yang terjadi dengan kemudian menganalisa siapa-siapa saja yang meminjam kredit kepada bank agar risiko gagal bayar juga semakin rendah.
Selanjutnya kita lihat ini dia posisi keuangan negara kita yang mempengaruhi juga perkembangan uang beredar secara luas.
Kita lihat kemarin BI baru saja mengumumkan bahwa menahan suku bunga acuan Bank Indonesia.
7 Days Reverse Repo Rate sebesar 3,5%.
Ini artinya BI masih mempertahankan tren suku bunga rendah yang dilakukan.
Ini juga salah satu menjadi sentimen positif untuk pergerakan pasar.
Karena dengan suku bunga yang rendah artinya ini bisa meningkatkan minat masyarakat untuk kemudian meminjam ataupun ya masuk kepada kredit yang ditawarkan oleh perbankan.
Kita lihat kemudian juga inflasi saat ini ada di posisi 1,42%.
Dengan target pemerintah itu inflasi pada 2021 3%.
Dengan standar deviasi ataupun plus minus 1.
Dan cadangan devisa kita masih sebesar 138,8 miliar dolar Amerika Serikat atau setara dengan 10 bulan pembiayaan impor.
Nah, ini dia data yang baru saja diumumkan oleh Bank Indonesia terkait dengan uang yang beredar luas di masyarakat.
Semoga data ini bisa kemudian memberikan sentimen positif ya untuk pergerakan perekonomian kita ke depannya.
Artinya ini harus ditunjang dengan data-data indikator-indikator ekonomi makro yang juga menunjang pertumbuhan ekonomi.
Dan juga kebijakan antara Bank Indonesia, OJK, dan juga Kementerian Keuangan harus selalu sinkron.
Agar pertumbuhan ekonomi bisa tercapai positif pada kuartal 2 2021 ini?